Seorang nenek yang cucunya jadi korban pencabulan.
Menangis histeris di depan ruang sidang.
Di Sukabumi, Jawa Barat, Kamis sore.
Nenek korban mengaku.
Kesal karena merasa disudutkan.
Dengan pertanyaan-pertanyaan jaksa penuntut umum.
Dia tidak terima cucunya.
Yang masih berusia 8 tahun itu.
Diduga dicabuli oleh pamannya sendiri.
Dengan waktu sidang pertama.
Bertanya ke pelaku.
Jadi yang ditukar itu.
Yang kedua, pelaku.
Malah dia mengalihkan kalimatnya.
Itu ke kasus yang lain.
Sementara itu, Jaksa Penuntut Umum Kejari.
Kota Sukabumi, Jaja Subagja mengatakan,
Berdasarkan hasil visum,
Selaput dara korban masih dalam kondisi baik.
Dan tidak rusak.
Hasil visumnya menerangkan yang menjelaskan.
Untuk selaput dara.
Tapi lecet-lecet ya.
Jaksa penuntut umum.
Berencana akan memanggil dokter di persidangan.
Sebagai saksi ahli dalam kasus pencabulan.
Yang sedang berjalan.
AR, seorang pria di Kuningan, Jawa Barat.
Ditangkap petugas kepolisian dari Polres Kuningan.
Di rumahnya Rabu siang.
Pria berusia 56 tahun itu ditangkap.
Lantaran dilaporkan telah melakukan pencabulan.
Hingga persetubuhan terhadap.
Seorang wanita di bawah umur.
Pelaku yang dianggap bisa menyembunyikan
Penyakit benjolan pada kemaluan korban.
Dimanfaatkan pelaku melakukan perbuatan.
Kapolres Kuningan AKBP Dani Arianda.
Kamis siang mengatakan.
Pelaku mengaku meminta korban untuk membuka.
Seluruh pakaian korban dan melakukan pencabulan.
Hingga persetubuhan sebanyak 3 kali.
Anak korban untuk membuka.
Dan pengakuan dari anak korban.
Serta keterangan yang kita dapatkan bahwa.
Sudah melakukan lebih dari
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman.
Maksimal 15 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.